Sementara itu, perkembangan terbaru kasus corona di Yogyakarta membuat Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta sekaligus Raja Keraton Yogyakarta,
Senin pagi mengeluarkan maklumat terbaru.
Disampaikan dalam dua bahasa, Indonesia dan Jawa, Sri Sultan berpesan agar rakyat Jogja semakin tanggap dan waspada menghadapi ujian wabah virus corona.
Ndedonga kunjuk ing ngarsaning Gusti Allah. Mugi kita saged enggal kaparingan pepadang ing tanggap darurat awit saka sumebaring virus corona iki. Kudu diadepi kanthi sabar, tawakal, tulus ikhlas, pasrah lahir batin, lan kairing ikhtiar kang tanpa kendhat. Semono uga kita kang kajibah ngesuhi para kawula.
Wong sabar rejekine jembar.
Sambil mengutip pesan Pujangga Jawa Ronggo Warsito, Sultan Hamengkubuwono ke-10 Senin pagi menyampaikan maklumat terbarunya terkait wabah virus corona.
Dalam pesan yang disampaikan dalam dua bahasa tersebut,
Sri Sultan membandingkan kondisi saat ini berbeda dengan musibah gempa yang meluluh lantakkan Jogja 14 tahun lalu.
Sultan mengingatkan mitigasi bencana kali ini akan sangat berbeda.
Warga Yogyakarta diminta waspada menghadapi virus corona yang tidak kasat mata.
Karena rakyat Yogyakarta memiliki kadar literasi yang tinggi, tentu bisa membedakan mana yang berita hoak serta mana-mana yang benar-benar nalar. Pepatah Jawa kembali.
Mengatakan, Gusti paring dalan kanggo wong sing gelem ndalan. Karena itu strategi mitigasi bencana non alam ini, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Jakarta belum menerapkan lockdown, melainkan countdown untuk menenangkan batin dan menguatkan kepercayaan diri. Pesan Senin pagi seperti menegaskan pesan sepekan sebelumnya. Dalam konferensi pers 16 Maret misalnya, Sultan mengingatkan warganya agar waspada dan mengantisipasi virus corona.
Dengan menunda kegiatan yang masih bisa ditunda. Namun saat itu pemerintah Yogyakarta bahkan belum merasa perlu menunda.
Agenda seperti ujian sekolah untuk siswa tingkat SMK. Tapi kita perlu mengarah pada aspek-aspek yang berkait dengan KLB maupun mungkin masalah sekolah.
Dan sebagainya gitu. Ya. Kami punya harapan bagi anak-anak kita SMK yang sekarang ujian ini bisa menyelesaikan ujiannya untuk tidak terganggu.
Pada hal-hal psikologis yang malah saya khawatir dia nanti tidak bisa berpikir jernih gitu. Perkembangan terbaru kasus corona di Yogyakarta memang mengharuskan Sultan.
Dan juga pemimpin daerah lain di Indonesia untuk tanggap dan terus menyesuaikan.
Pendekatan terkait penanganan corona di wilayahnya. Per Senin 23 Maret 2020 saja, Yogyakarta tercatat ada 554 orang dalam pemantauan.
ODP, 71 pasien dalam pengawasan atau PDP, dan 5 orang terkonfirmasi positif corona. Terkait makin meningkatnya kasus kejadian corona ini, Sri Sultan Hamengku.
Buwono X selaku raja dan pemimpin Yogyakarta pun menutup maklumatnya dengan doa untuk seluruh rakyatnya. Doaku buat seluruh warga. Sehat, sehat, sehat. Semoga Gusti Allah berkenan meridhoinya.